Ini lagi, Beb.
Iya, ini lagi, Beb.
Ke bareng-bareng ya.
Udah.
Senengnya ngadep mana?
Udah jam 10.
Aku tanya ke Pak Rijal ya.
Pasti dia tahu.
Yaudah, aku langsung ke kantor ya.
Kalau emang bapak nggak setuju,
Kenapa nggak ngomong dari dulu?
Yang bilang nggak setuju.
Ya sama aja lah sama gak setuju, Pak.
Syaratnya banyak banget.
Dulu Selfie disuruh tunggu.
Kak Andri selesai kuliah.
Selesai kuliah disuruh tunggu sampai dapat kerja.
Dapat kerja disuruh tunggu lagi sampai beli rumah.
Ya, tapi kan nikah itu.
Gak cuma butuh semangat.
ya tapi kalau misalnya
Sampai harus nungguin beli rumah dulu. Udah.
Tahun lagi Selvi baru bisa nikah.
Kasih DP ini yang gede.
Ngambil cicilannya jangan lama-lama.
Dulu juga bapak pas nikahin ibu.
Bapak belum ada rumah.
Jangan lupa barang mudah pecah.
Pak Rizal kenapa nggak nunggu 1 atau 2 tahun di sini?
Saya ini masih membutuhkan tenaga Pak Riza loh.
Saya kan udah cerita.
Sama Pak Haji.
Saya ini mau buka usaha.
Ya, saya dengar penghasilannya itu cukup bagus.
Jauh lebih besar dari gaji di sini ya.
Garasinya kadung sudah dibangun.
Di belakang rumah.
Ma, Indra berangkat dulu ya, Ma.
Kalian nggak boleh.
Waalaikumsalam.
Seharusnya kehadiran kamu membawa kebahagiaan.
Ceu Minah mah kan nggak tahu Tina teh mau nawarin apa.
Apaan itu teh, Cek?
Indri lagi belajar masak.
Indri teh gak sekolah, Ce?
Enggak, lagi enggak enak badan.
Iya, Ce, kalau perempuan mah memang harus bisa masak.
Iya. Ya, apalagi masih remaja.
Iya, nanti teh kan si Indri teh harus berkeluarga ya, Ce ya.
Saya emang gak bisa masak, makanya saya teh diceraiin.